Usai diperiksa tim Gegana Polri, jenazah penyerang Mabes Polri tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Rabu sore.
Pengamanan ketat dilakukan di kamar jenazah oleh petugas bersenjata lengkap.
Jenazah dibawa menggunakan ambulans tim DVI langsung dibawa masuk ke ruang instalasi forensik.
Terduga teroris yang diduga berjenis kelamin wanita tewas usai ditembak oleh petugas.
Kamar jenazah kini dijaga ketat polisi bersenjata lengkap untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Tim Puslabfor Mabes Polri juga terlihat datang ke RS Polri Kramat Jati.
Sebelumnya, jasad terduga teroris ini juga telah diperiksa tim Gegana Polri untuk memastikan steril dari bom.
Untuk mengetahui situasi terbaru dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kami akan bergabung dengan jurnalis Transmedia F. Rizal.
Selamat malam, Efrizal.
Baik, Efrizal, bisa Anda gambarkan kepada kami situasi di Rumah Sakit Polri
Kabarnya ruangan tempat terduga teroris diotopsi ini dijaga ketat oleh pihak kepolisian.
Ya, untuk hingga pukul 8 lebih petugas kepolisian dari Gegana Polda Metro Jaya.
Wilayah Polres Jakarta Timur masih melakukan penjagaan ketat di kamar mayat Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Artinya Anda melihat banyak petugas yang berjaga jaga di sana?
Ya, saat ini setelah kemudian jenazah diterima, apa kemudian proses identifikasi selanjutnya dari tim DVI?
Sampai saat ini setelah jenazah tiba langsung dimasukkan ke ruang forensik.
Instalasi kedokteran RS Polri.
Dan kini masih menjalani pemeriksaan di dalam ruangan tersebut, Reinhardt.
Oke, bentuk pemeriksaan atau informasi yang Anda himpun dari sana seperti apa, Efrizal?
Untuk keterangan pemeriksaan sampai saat ini belum ada keterangan dari pihak rumah sakit.
Dan petugas masih tetap berjaga-jaga di depan pintu kamar mayat Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Reinhardt.
Oke, apakah ada informasi
Dari lapangan ya yang Anda himpun.
Berapa lama perkiraan proses otopsi atau pengecekan jenazah ini akan dilakukan oleh tim DVI?
Sebagaimana mungkin sering dilakukan juga di Rumah Sakit Mabes Polri.
Untuk pengecekan pemeriksaan terhadap jenazah terduga teroris tersebut.
Petugas masih melakukan pemeriksaan dan bisa dilakukan hingga 3 sampai 4 jam ke depan, Rehat.
Oke, 3 sampai dengan 4 jam ke depan.
Artinya sekarang seluruh tim juga tengah ada di ruangan dan tengah mengecek kondisi jenazah seperti apa.
Kami lihat di gambar ini bagaimana proses kedatangan jenazah terduga teroris ini.
Tapi mungkin Anda ada informasi seperti apa tadi gambaran ketika ambulans datang kemudian juga diturunkan dan masuk ke dalam ruangan.
Untuk ambulans yang membawa jenazah terduga teroris langsung datang dan langsung di.
Langsung diturunkan lalu dimasukkan ke dalam ruang jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati oleh petugas DVI, Reinhardt.
Oke, artinya juga di sana ada penjagaan yang cukup ketat, Efrizal?
Baik, Efrizal, tim Puslabfor Mabes Polri ini kan datang ke lokasi ataupun ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Apakah ada informasi yang disampaikan oleh tim Puslabfor?
Sampai saat ini tim Lapor Mabes Polri belum menyampaikan keterangan terkait jenazah.
Terduga teroris yang masuk ke dalam kamar jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Reinhardt.
Oke, belum ada informasi apakah akan ada konferensi pers yang dilakukan oleh tim Labfor atau petugas kepolisian yang ada di sana?
Sampai saat ini belum ada informasi terkait keterangan resmi dari pihak kepolisian Rehat.
Oke, saat ini mungkin Anda bisa kembali gambarkan kepada kami seperti apa situasi di Rumah Sakit Polri di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Untuk sampai saat ini pihak Gegana dan petugas kepolisian dari Polres Jakarta Timur masih melakukan penjagaan dan sterilisasi kamar mayat Rumah Sakit Polri Kramat Jati dengan memasang garis polisi di sekitar kamar mayat Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Reinhard.
Oke, pukul berapa tadi kemudian sampai jenazah terduga teroris ini, Efrizal?
Untuk jenazah sendiri tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati diperkirakan tadi pukul 7 lewat 40 menit, Rehat.
Lewat 40 menit. Jadi belum juga ada informasi atau mungkin Anda berkorespondensi di sana.
Seperti apa kemudian proses forensik yang dilakukan oleh tim DVI atau mungkin oleh tim Puslabfor?
Sampai saat ini belum ada keterangan dari pihak terkait, Renhat, terkait pemeriksaan forensik terhadap terduga teroris yang dilakukan pemeriksaan di kamar mayat Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Renhat.
Oke, dan pengecekan ini tadi perkiraan.
Anda yang juga mungkin Anda rangkum dari di lapangan berlangsung sekitar 3 sampai dengan 4 jam ke depan.
Oke, baik. Kita akan tunggu seperti apa nanti dalam waktu 3-4 jam ke depan pengecekan ini, atau mungkin juga bisa lebih cepat akan ada informasi tambahan.
Tapi yang bisa kami simpulkan saat ini memang tengah dijaga ketat oleh pihak kepolisian di kamar mayat dan kami masih akan menunggu apa informasi terbaru dari Anda di sana.
Terima kasih Efrizal untuk informasi Anda.